Labfor Polda Jawa Timur Selasa siang turut melakukan olah TKP mobil milik Via Vallen yang terbakar.
Hingga saat ini petugas berhasil mengamankan sejumlah barang bukti.
Barang bukti yang diamankan termasuk korek api dan botol kemasan minuman air mineral berisikan cairan bahan bakar.
Petugas juga masih memeriksa terduga pelaku terkait motif pembakaran mobil dan tujuan menuliskan tulisan di dinding rumah milik Via Vallen.
Dari olah TKP ini, petugas mengakui telah mengamankan terduga pelaku berinisial PJ yang diketahui warga Medan, Sumatera Utara.
Hingga sejumlah barang bukti seperti korek api dan botol kemasan air mineral sebagai wadah.
Hingga saat ini juga Satreskrim Polresta Sidoarjo masih melakukan pemeriksaan terhadap terduga pelaku.
Berkaitan dengan motif pembakaran dan maksud tulisan yang sempat ditulis pelaku di dinding rumah Via Vallen.
Belum ada keterangan resmi dari Via Valen sendiri sebagai korban.
Meski dirinya saat ini berada di rumahnya dan baru saja selesai melakukan proses pembuatan video untuk konten miliknya.
jadi dia dikejar gitu sama orang lain
Iya dikejar, alasannya mau menyerahkan diri.
Tapi itu tadi ngomong nggak ada warga sini, lolos lari.
Sementara kami memang sengaja dibakar karena ada jerigen dan juga minyak tanah.
Serta korek api yang kami amankan di TKP.
Pelaku diamankan di mana, Mas?
Sementara ini pelaku, diduga pelaku kami amankan di Polsek Tanggulangin.